Partai Keadilan Sejahtera meyakini Gerindra telah mempertimbangkan segala risiko.
Saat bergabung ke koalisi pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
PKS juga menegaskan telah menolak undangan Presiden Jokowi dan memutuskan sikap sebagai oposisi.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid menegaskan,
Keputusan yang diambil Gerindra dan juga Prabowo tentu sudah mempertimbangkan konsekuensinya.
Terkait keputusan Prabowo menjadi pembantu presiden akan menurunkan marwahnya sebagai mantan kompetitor Jokowi.
Menurut Hidayat, hanya Prabowo yang bisa mengukurnya.
Wakil Ketua MPR ini juga membeberkan PKS telah menolak undangan Presiden Jokowi untuk bertemu.
Menurut Hidayat, undangan dari istana disampaikan kepada dirinya dan kepada Presiden PKS Sohibul Iman.
Yang jelas beliau sudah tahu sikap kami.
Dan kami sampaikan, kami bukan tidak mau silaturahim.
Kami tegaskan berpolitik itu bukan memutuskan.
Silaturahim. Berpolitik juga menjalin silaturahim kerjasama membangun negeri.
Tapi timingnya juga harus dipertimbangkan.
Kalau timingnya sekarang ini pasti framingnya, opini yang dibuat oleh rekan-rekan media maupun siapa pun.
PKS minta jabatan kursi, PKS deket-deket, mau koalisi, bla bla bla.
Itu akhirnya buruk untuk semuanya.
Ngapain juga kemarin kompetisi ada dua capres kalau ujung-ujungnya hanya juga satu juga gitu kan.
Ya, berkompetisi itu ada konsekuensinya.
Jadi kami ingin menyelamatkan demokrasi.
Saya juga bilang kepada Pak Pratikno, Mas, Prof, apa kata dunia kalau
Semuanya kemudian masuk ke dalam kabinet. Demokrasi di Indonesia bagaimana bentuknya?
Jadi kami ingin menyelamatkan marwah demokrasi.
Kami ingin menghadirkan demokrasi yang rasional, yaitu ada check and balance.
Ya, sejumlah nama silih berganti datang ke Istana Negara hari ini.
Nama-nama yang dipanggil tampaknya adalah calon kuat Menteri Jokowi.
Latar belakang yang datang ke istana juga cukup beragam.
Mulai dari ada yang profesional sampai dengan politisi, termasuk ketua umum Partai Gerindra.
Bagaimana komposisi Menteri Jokowi di kabinet keduanya?
Apakah ini adalah kabinet yang mengedepankan efisiensi?
Atau justru adalah kabinet kompromi?
Kita akan diskusikan malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Tentu saja di sebelah kiri saya ada Mas Arief Wibowo, Wasekjen PDI Perjuangan.
Mas Arief, selamat malam.
Terima kasih Mas sudah hadir di Prime News.
Dan juga sudah ada Bang Kodari, Direktur Eksekutif dari Indobarometer.
Bang Kodari, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Bang Kodari, dan juga ada Mas Rian Nugroho, analis kebijakan publik dari Universitas Indonesia.
Mas Rian Nugroho, selamat malam.
Terima kasih Mas sudah hadir malam hari ini.
Saya mungkin langsung ke Mas Arief Wibowo dulu.
Mas Arief, ada Pak Prabowo datang ke istana yang kemudian mengatakan diminta untuk membantu di bidang pertahanan.
Apakah ini artinya koalisi sudah sepakat bahwa Gerindra akan masuk ke dalam hitung hitungan kabinet Pak Jokowi ke depan?
Gini, kalau tanda tanda itu kan sebenarnya sudah agak lama ya.
Kami dari PD Perjuangan selalu menyampaikan itu otoritas atau kewenangan penuh dari Pak Prabowo.
Lagi pula kan ke depan ini saya kira banyak ahli.
Banyak pemikiran menyatakan tantangannya berat.
Dan karena itu yang paling penting dari aspek fondasi politik.
Jadi situasi dan kondisi politiknya.
Supaya sekalipun dinamis tetapi relatif lebih stabil.
Karena butuh stabilitas itu di antaranya selain soal kapabilitas Pak Prabowo atau siapa pun dari Partai Gerindra tentu dibutuhkan.
Intinya kita ingin membangun bangsa ini sedapat mungkin bersama sama dengan yang lainnya.
Tidak bisa diurus oleh satu politik.
Partai politik, dua partai politik.
Tapi alhamdulillah Gerindra pun bisa diajak bergabung.
Dan saya kira tentu itu semua sudah dikonsultasikan dengan ketua umum-ketua umum partai pengusung dan pendukung Pak Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin kemarin.
Artinya ini sudah hampir final mungkin ya Mas Arief ya?
Soal nama nama di kursi menteri, komposisinya seperti apa.
ini akhirnya sudah hampir final
Saya kira tadi seperti yang disampaikan oleh Pak Prabowo sendiri tadi.
Ya, bahwa beliau diajak membantu presiden.
Jokowi ya untuk memperkuat pemerintahan.
Dan kira-kira bidangnya adalah pertahanan.
Nah, kalau lebih tegas lagi mungkin beliau nanti akan jadi Menhan gitu kan.
Itu juga Mas Edi Prabowo.
Saya kira dengan pengalamannya selama DPR sebagai ketua komisi.
Saya kira layak juga untuk menjadi Menteri Pertanian.
Dan itu permintaan dari presiden.
Dan itu memang prerogatif presiden.
Dan saya yakin secara itu sudah dikonsultasikan dengan partai, ketua umum partai.
Nah, dan tentu ada national interest.
Yang memang hendak dijaga, hendak dipertahankan, bahkan lebih daripada itu adalah upaya untuk mencapai satu pemerintahan yang stabil.
Yang efektif dan bagaimana optimalisasi kesejahteraan rakyat dibanding pada pemerintahan yang sebelumnya.
Jadi itu kemudian kalau kita lihat Pak Prabowo datang ya mungkin sudah hampir pasti itu sudah merupakan hasil apa ya?
Sudah disepakati oleh hampir semua ataupun oleh seluruh partai koalisi Pak Jokowi sendiri, Mas Arief.
Ya, kalau pandangan kami dari PDI.
Setidaknya PDI Perjuangan kami selalu sampaikan bahwa itu adalah prerogatif presiden.
Yang saya sampaikan juga secara etis pasti akan dikonsultasikan dengan ketua umum partai kami.
Dan kalau PDI Perjuangan saya kira kok tidak ada masalah ya.
Sejauh memang kepentingannya adalah untuk bangsa dan negara, untuk rakyat pada prinsip.
Bang Kodari, apa yang Anda lihat dari pemanggilan nama-nama yang hadir hari ini di Istana Negara, termasuk soal Pak Prabowo yang datang?
ini bukan sinyal kuat lagi kayaknya
Bukan sinyal kuat lagi kayaknya.
Pertama, memang metode Pak Jokowi dalam menyampaikan nama-nama di tahun 2019 ini agak beda ya dengan 2014.
Kalau tahun 2019 ini ada metode atau model audisi lah semacam yang pernah dilakukan oleh Pak Jokowi, eh Pak SBY beberapa waktu yang lalu.
Nah, ya macam-macam alasan untuk dipanggil ya.
Barangkali juga sebetulnya ya testing the water juga sebetulnya.
Ada kejadian menarik hari ini.
Bagaimana seorang calon itu, Teti Paruntu ya, Paruntu.
Sudah pakai baju putih, tapi tiba-tiba dikabarkan tidak akan jadi menteri karena tidak bertemu dengan Pak Jokowi.
Dan beliau dihadang oleh Pak Airlangga Hartarto, dicegat oleh Pak Airlangga Hartarto.
Apakah memang itu atau ada isu yang lain?
Wallahualam bishawab. Mudah-mudahan tidak terjadi.
Karena beberapa waktu yang lalu Bu Teti ini juga pernah dipanggil oleh KPK ya untuk menjadi saksi.
Kemudian begitu lihat Bu Teti muncul, lalu kemudian dari KPK misalnya telepon, angkat telepon karena sesuatu dan lain hal.
Mudah-mudahan bukan itu alasannya begitu.
Tapi memang kelebihannya metode audisi seperti ini adalah kalau ada sesuatu yang problematik itu komentar akan cepat muncul.
Kita ingat misalnya Pak Jokowi pernah mengangkat Menteri SDM Archandra.
Chandra Tahar ya saat itu.
Ya, tentunya tim beliau sudah bekerja untuk memverifikasi data-data latar belakang dan seterusnya.
Sebagaimana diceritakan oleh Pak Mahfud.
Oh, Pak SBY, Pak Jokowi itu pegang satu kertas, isinya lengkap betul itu.
Tahu betul sejarah hidup saya.
Nah, selengkap lengkapnya data yang dikumpulkan oleh timnya Pak Jokowi, ada kemungkinan data data tertentu tidak masuk.
Entah karena memang kelewatan atau memang orang itu menyembunyikan data tersebut.
Dan publik yang kemudian akhirnya.
Yang menjadi whistleblowernya adalah publik luas.
Publik dalam pengertian seluas-luasnya.
Jadi kalau ada katak di bawah tempurung.
Atau ada batu di dalam sekam atau apa pun namanya juga.
Sehingga jangan sampai sudah terlanjur masuk dan akhirnya gagal.
Nah, untuk kasusnya Pak Prabowo saya kira juga pertama ya dipanggil untuk menegaskan komitmen.
Bahwa Gerindra serius akan masuk ke dalam begitu.
Dan mungkin pada gilirannya juga mencoba melihat reaksi dari anggota koalisi yang lain.
Anggota koalisi Pak Jokowi ini tidak bisa dipukul rata.
tidak bisa dipukul rata
Tidak homogen, tidak bisa disamakan.
Bahwa semuanya mungkin sepakat.
Oh iya, bahwasannya semua sepakat itu belum tentu juga.
Kita sudah tahu juga bahwa Partai Nasdem misalnya.
Sudah mengeluarkan beberapa pernyataan yang kecenderungannya cenderung menolak.
Bahkan kemarin sudah ada pernyataan yang lebih keras dari Pak Surya Paloh.
Di parlemen yang mengatakan bahwa.
Ya kalau tidak ada yang mau jadi oposisi ya Nasdem saja.
Dan ada perkembangan yang sangat menarik juga pada hari ini.
Seorang calon menteri dari Nasdem yang sebetulnya sepengetahuan saya.
Ibaratnya itu sudah pastilah, sudah jadilah.
Ini gubernur NTT.
Gubernur NTT ya.
Kalau nggak mau disebut namanya singkatan aja PBL, Victor.
Tiba-tiba kemudian tidak jadi.
Dengan alasan bahwa masyarakat NTT itu tidak menerima.
Ya masyarakat NTT tidak menerima atau tidak rela itu sesuatu yang bukan baru lah.
Udah dari kemarin-kemarin begitu.
Tapi kok tiba-tiba nggak jadi gitu.
Apakah memang ini bagian dari sinyal Partai Nasdem?
Untuk siap angkat kaki.
Cabut ya.
Dari kabinet Pak Jokowi mungkin saja itu.
Jadi intinya proses politik ini masih berjalan.
Ini masih berjalan kalau bacaan Bang Kodari.
Apakah kemudian masih ada tarik menarik juga artinya di internal partai mungkin ya?
Apakah tidak? Nanti dijawab nanti Mas Arief.
Termasuk juga akan nanti akan ke Pak Rian. Pak Rian,
Hari ini juga dikabarkan Presiden akan bertemu dengan pimpinan DPR.
Untuk membahas perubahan nomenklatur.
Nah, kalau kemudian ada perubahan itu.
Apa yang dipisah juga digabung?
Apakah ini Anda melihat baik untuk mengambil kebijakan ke depan?
Apakah ini lebih efisien?
Atau justru sebaliknya?
Tapi kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di Prime News, saya langsung ke Pak Rian Nugroho.
Bagaimana Pak Rian melihat nama-nama yang dipanggil hari ini?
Dan juga mungkin akan besok masih berlangsung.
Kalau kita lihat ke kabinet Jokowi ke depan ini.
Apa sih yang kemudian Anda ingin sampaikan?
Terkait dengan mungkin efisiensi dan juga kebijakan kebijakan yang akan diambil pemerintah.
Untuk periode kedua ini.
Oke, pertama saya bicara politik dulu.
Jadi Pak Jokowi ini adalah jenius politik gitu.
Bukan cuma itu.
Jadi kalau ditanyakan apakah nanti seperti apa model kabinetnya, pertama kali.
Kali periode akan kabinet apa namanya itu kompromi.
Pak Jokowi perlu membuat setidaknya tiga buah omnibus law.
Untuk itu harus cepat-cepat kelar di DPR.
Untuk itu semuanya dirangkul.
Terutama Omnibus Law berhubungan dengan OSS paling berat itu.
Karena itu nggak ada undang-undangnya itu.
Harus cepat itu.
Nah, untuk itu makanya sekarang kita lihat ya.
Nah, kemungkinan bacaan saya.
Pertengahan kabinet bisa aja mereka dipinggirkan, selesai.
Nah, kedua, kita lihat ya tadi ya.
Terjadi game theory.
Jadi beberapa orang udah mulai mikir nggak mau.
Contohnya ada seorang yang gubernur kan ya.
Dia menjadi menteri.
Jadi menteri kalau dia 2 tahun diberhentikan.
Maka dia nggak punya apa lagi.
Nah, di sini perlu dibantu adalah bagaimana Pak Jokowi bisa membaca game theory tadi.
Jadi Pak Jokowi sekarang baru melihat satu sisi.
Belum begitu yang belum yang hitung lain.
Padahal apabila seorang presiden meminta seorang jadi menteri.
Gak mau, itu merupakan pukulan politik loh.
Sehingga harusnya menurut saya, harusnya ini show-nya bagus lagi.
Jadi show-nya diatur dulu.
Ini sebenarnya masih belum diatur. Kenapa?
Hari ini yang ada orang yang datang nggak jadi.
Itu juga bagian show yang bagus.
Jadi secara cara Pak Jokowi bagus.
Dia bikin show seperti ini sehingga menjadi entertain bagi publik.
Tetapi permainannya harus bagus.
Berhubungan dengan tadi masalah bagaimana dengan DPR tadi.
Jokowi harus segera bicara dengan teman-teman di DPR karena undang-undang tentang kementerian negara.
Pasal 19 mengatakan.
Kita tidak pengen whoever presiden ya.
Kemudian diimpeach karena melanggar undang-undang.
Kenapa? Ini negara konstitusi.
Jadi langkahnya udah bagus.
Jadi berkonsultasi terlebih dahulu.
Kemudian baru mengambil kebijakan.
Setelah disampaikan 7 hari nggak diterima.
Itu dianggap udah jalan. Tetapi ini adalah prinsip konstitusionalitas dari presiden.
Dan ini kita harus dukung dan artinya apa? Nggak usah ragu-ragu dan jangan terlalu mengatakan oh ini prerogatif.
Prerogatif itu terlalu kaku.
Karena gini, kita negara Pancasila, dialog, musyawarah.
Dan saya selalu yakin.
Dengan segala perbedaannya, konfliknya.
Teman-teman DPR juga mau ngerti kok itu.
Yang penting komunikasi politiknya bagus saja.
Tapi begini Pak Ren.
Kalau kemudian ada penambahan nomenklatur.
Atau mungkin peleburan atau pemisahan.
Apakah Anda melihat ini juga satu hal yang tepat?
Atau justru perlu dipertimbangkan lagi?
Nomor satu, memang kita harus lebih ramping.
Nggak pernah terlalu gendut gitu loh. Kenapa lebih
Yang nomor satu, kalau kita bicara masalah ilmu.
Kebijakan publik dan manajemen.
Itu paling banyak 20 orang.
Tambah lagi 30, lebih dari itu nggak bisa kontrol.
Ada 34 kementerian lembaga.
Maksimum 30. Kenapa?
Biarkan yang lain-lain di situ.
Kita lihat ya, Pak Jokowi udah mulai bilang ada wamen.
Itu artinya membantu mengontrol di bawahnya.
Karena kalau sampai presiden itu out of control.
Dia nggak bisa kendalikan semuanya.
Sehingga kemungkinan akan konsolidasi.
Bahkan saya membaca kemungkinan beberapa badan yang
Sekarang independen di bawah presiden akan ke situ. Kenapa? Kalau enggak maka ini menjadi uncontrolled management.
Dan itu berbahaya bagi kita semuanya.
Dan kenapa? Dengan demikian kita membuat Pak Jokowi kurang efektif.
Kita udah terlanjur untuk solid.
Dan kita terlanjur untuk mau semuanya bareng.
Dengan demikian justru konsolidasi pengurangan ya.
Kalau penambahan saya justru nggak menilai bagus.
Pengurangan jumlah Pengurangan. Dikurangan begitu ya?
Dikurangi, oke.
Dan ini bagus sekali.
Dan ini artinya kita tahu how.

Mas Arief, di luar dari soal penambahan atau pengurangan nomenklatur.
Yang jelas tadi Bang Kodar sudah katakan.
Tidak semua pasti koalisi sepakat begitu atau.
Suaranya sama terkait dengan kursi kursi menteri ini.
Bagaimana kemudian ini dinamikanya di dalam saat ini, Mas Arief?
Jadi memang menyamakan pandangan koalisi pun tidak mudah ya.
Tetapi sebenarnya itu hal yang juga kami sampaikan.
Bahwa ada beberapa partai politik termasuk PDI Perjuangan sebagai partai utama.
Yang mendukung dan mengusung Pak Jokowi dan Kiai Haji Maruf Amin hingga menang di dalam Pilpres.
Tentu kita mendorong agar partai partai koalisi utama ini yang diutamakan.
Istilahnya yang berkeringat lah.
Kalau itu konteksnya adalah portofolio partai begitu.
Kita juga pada sisi yang lain selalu menyatakan tegas bahwa ini otoritatif presiden.
Karena itu kita juga tidak punya kuasa yang cukup untuk atau secara etik bahkan tidak boleh mengintervensi.
Kecuali kita mendiskusikannya, mendialogkannya.
Maka dalam bahasa kami adalah Pak Presiden berkonsultasi dengan ketua umum partai.
Dalam konteks itulah maka kita ada dalam posisi yang memang.
Pada satu sisi harapannya adalah partai partai yang pendukung, pengusungnya yang menjadi menteri.
Sepanjang tentu memenuhi syarat syarat yang diinginkan oleh presiden untuk menjalankan roda pemerintahnya ke depan.
Tapi pada siang lain apa namanya kita juga tidak bisa senaknya sendiri mengintervensi presiden.
Karena kita bekerja di atas sistem presidensial.
Nah, dengan demikian.
Sebenarnya soal kesabaran, kearifan, dan kebijakan aja.
Karena itulah bagi PDI Perjuangan ya sudah.
Yang penting kita sudah sampaikan.
Yang penting kita sudah berdiskusi dengan Pak Presiden.
Dan kita punya calon-calon yang dengan kriteria kriteria yang dianggap dinilai memenuhi syarat.
Itulah yang kita majukan.
Dan kemudian kita berharap Presiden menindaklanjutinya mengambil keputusan sesuai dengan harapan dari PDI Perjuangan.
Artinya apakah kita bisa melihat bahwa kabinet ke depan juga ini ujung ujungnya kompromi politik lagi antar parpol atau seperti apa?
Ya pasti kompromi ya.
Namanya sistem presidensil dengan multi partai itu pasti harus terjadi kompromi.
Nah, komprominya banyak.
Ada kompromi antara yang non parpol dengan parpol.
Kemudian parpol di dalam koalisi.
Kemudian parpol di luar koalisi.
Kan saya sering ditanya, kenapa Pak Jokowi itu mau masukin partai politik lain?
Saya melihat psikologinya Presiden Republik Indonesia itu semenjak era pemilihan langsung.
Nah, kalau kita lihat Pak SBY periode pertama, periode kedua, Pak Jokowi periode pertama.
Karena memang disiplin koalisi di politik kita ini kan lemah.
Apalagi di periode kedua mungkin ya Bang Kodari.
Jadi dalam isu-isu tertentu partai politik itu bisa lari dan tidak bersama dengan presiden.
Karena akhirnya kebijakannya tidak goal atau tidak tembus.
Yang kedua, saya melihat untuk tahun 2019, khusus 2019.
Itu adalah kabinet beyond kabinet gitu.
Jadi kita nggak cukup hanya melihat kabinet itu sendiri, tetapi juga ada di belakang itu.
Kalau 2024 wajar, semua kabinet juga mempertimbangkan pemilu berikutnya.
Tapi yang spesial pakai telur tahun 2019 ini kan ada rencana amandemen.
Itu nggak ada tuh di kabinet sebelumnya itu 2014.
2014, 2005, nggak ada rencana amandemen.
Sehingga menjadi kabinet beyond kabinet.
Kalau ada wacana amandemen sebelumnya itu kan cuma DPD yang bicara.
Tapi parpol tidak ada.
Kali ini parpol itu semua bicara mengenai amandemen.
Yang kedua, belajar dari pengalaman pemilu 2004.
Saya melihat partai politik ini sebagian matanya terbuka bahwa kita punya tantangan besar yang namanya intoleransi dan radikalisme.
Yang dihadapi dengan cara apa?
Yang isinya kurang lebih terutama adalah.
Partai nasionalis dengan Islam tradisional atau moderat.
Sama sama merapatkan barisan karena ini adalah ancaman bersama.
Dan karena itu ya harus dihadapi bersama juga.
Dan itu lewat komposisi kabinet ini nantinya akan dibentuk.
Salah satunya adalah kabinet ini.
Kabinet ini adalah preambul menuju batang tubuh yang namanya amandemen.
mas arief ada tanggapan soal apa yang disampaikan oleh bang koda
Termasuk juga tadi dikatakan oleh Pak Rian soal kalau kemudian lebih ramping lebih bagus sebetulnya Kementerian Pak Jokowi ke depan.
Kalau.
Normatif saya juga setuju.
Tapi kan ini berpijak di kaki.
Kaki kita kaki berpijak di bumi politik.
Realitasnya kan yang harus ditimbang juga.
Kalau ramping tetapi gaduh terus, tapi ribut terus, ya pemerintahnya tidak akan efektif.
Kalau pemerintah tidak efektif nggak bisa melayani rakyat.
Kalau nggak bisa melayani rakyat, maka kepentingan rakyat pasti tidak akan bisa dicapai.
Tapi kalau terlalu gemuk juga kan belum tentu itu.
Memang tidak semua bisa kita pilih.
Dalam satu situasi tertentu idealnya memang ramping dan didukung oleh situasi dan kondisi objektif yang kondusif.
Gitu ya. Jadi saya pernah membayangkan kalau PDI itu pemilu bisa dapat misalnya PDI Perjuangan partai saya 250 kursi gitu, saya kira yang begitu bisa selesai.
Tapi kan tidak mudah.
Mengulang hasil pemilu 99 yang.
Tapi kan kita masih akan jalan terus.
Menurut saya apa yang menjadi keputusan presiden nanti itu penting.
Nah, sekaligus saya kira dengan masuknya Gerindra dan partai-partai pendukung, saya kira sepanjang tidak galau begitu bersama-sama itu juga akan menunjukkan siapa yang paling konsisten.
Siapa yang paling yang akan memiliki komitmen kuat.
Untuk membantu presiden menjalankan pemerintahan yang efektif ini.
Dan tentu saja memberikan dukungan yang penuh atas lahirnya kebijakan dan program sebagaimana yang sudah disampaikan.
Lima kebijakan dan program presiden.
Yang sebenarnya sebagian sudah disampaikan.
Dalam bidang sosial, ya, kaitannya peningkatan sumber daya manusia selain soal pendidikan yang sifatnya umum.
Ada juga untuk mereka yang kuliah tetapi tidak mampu.
Kemudian kartu sembako murah dan lain sebagainya.
Dan sebagainya. Nah, saya kira itulah yang perlu dikawal oleh partai-partai koalisi.
Pak Rian, ada tanggapan soal itu termasuk juga kalau kemudian konsekuensinya apa sih kalau memang ini kementerian ini lagi-lagi menjadi 34 atau ada yang dilebur, ada yang dipisah?
Apa konsekuensinya sebetulnya, Mas?
Nomor satu, kita kalau bicara masalah ramping, itu sebenarnya kalau saya katakan bukan ramping, tapi seksi.
Seksi itu begini, kalau kita melihat wanita ya, wanita itu ada yang bagian yang agak besar, kecil lagi, besar lagi.
Jadi ini masalah art, seni.
Tapi kedua, saya ini baru bacaan saya loh ya.
Pak Jokowi ini sedang eksperimen bagaimana membangun sebuah check and control di dalam sebuah kementerian.
Contoh ya, satu kementerian, menterinya adalah dari partai A, partai B.
Kalau dulu partai A maka dia bisa ngambil banyak gitu kan.
Ketika ada partai B dia juga enak.
Ini juga kemungkinan eksperimen juga.
Jadi saya melihat juga di dalam kehidupan sekarang ini kita melihat presiden mengajak kita belajar berpolitik yang mungkin berbeda.
Meskipun kita kadang-kadang juga bisa dibilang agak anomali.
Karena begini, anomali kenapa?
Ini partai A dengan partai B kompetisi memenangkan sebuah pemenangan.
Tapi ketika menang dikumpul lagi.
Jadi ini harusnya nggak ada kompetisi harusnya. What for? Jadi kayak apa namanya?
Tapi ini orang bilang anomali, tapi mungkin kita bilang belajar aja lah.
jadi dengan demikian kita harus melihat bagaimana
Jadi gini Pak, kalau dalam politik itu ada teori atau strategi namanya memilih lawan.
Nah, yang dipilih jadi lawan itu ya lebih baik kawan daripada lawan semuanya.
Persen kawan. Bang Qodari, jadi kalau begitu kita akan melihat gambaran kabinet Pak Jokowi ke depan ini akan seperti apa konfigurasinya.
Tapi dijawabkan nanti, kita break dulu. Kita akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Baik, kita kembali diskusikan soal meracik menteri ala Pak Jokowi.
Bang Kodari, yang jelas mungkin ini akan ada perubahan nomenklatur.
Mungkin juga bertambah wakil menteri begitu beberapa pos kursi kementerian.
Artinya Anda melihat akan seperti apa kabinet Pak Jokowi di periode kedua ini?
Ya, asumsi dasarnya adalah Pak Jokowi pasti akan bisa membuat kabinet yang lebih baik dibandingkan dengan periode pertama.
Karena tahun 2014 Pak Jokowi itu new kids on the block.
Belum pernah, ya belum punya pengalaman sebagai presiden.
Memang jadi pengalaman gubernur, tapi kan beda.
Kalau gubernur itu kabinetnya adalah birokrat.
Kalau ini, kalau presiden kabinet itu sebagian adalah partai politik.
Jadi menurut saya atau harusnya dengan pengalaman yang ada.
Beliau lebih baik dalam menyusun kabinet, formulasinya, nomenklaturnya, termasuk juga memilih orang-orangnya.
Harusnya lebih baik dibandingkan dengan sebelumnya.
karena beliau suka
Sekarang sudah punya pengalaman berinteraksi dengan para tokoh, dengan elit ya selama 5 tahun.
Dan karena itu pasti ekspektasi masyarakat di tahun kedua ini, di periode kedua ini akan lebih tinggi dibandingkan dengan sebelumnya.
Ya mudah mudahan saja perubahan perubahan yang dilakukan akan membawa perubahan yang nyata.
Tapi itu tidak bisa dikatakan sekarang.
Itu baru bisa kita evaluasi katakanlah setahun 2 tahun ke depan.
Soal nama-nama yang sudah mulai dipanggil hari ini.
Bang Kodari ada tanggapan, ada yang kemudian dari kalangan profesional.
Ada yang dari partai politik, selain Pak Prabowo tentunya ya.
Oke, kita lihat ya. Pertama yang dipanggil siapa? Mahfud MD.
Pak Mahfud itu satu cerdas, nggak ada yang bantah.
Dua, orangnya berani. Yang ketiga, komitmennya kepada NKRI luar biasa.
Jadi kalau ditanya ya dia menteri apa?
Ini kan banyak nih kemungkinannya ya.
Karena dia diajak bicara deradikalisasi, diajak bicara mengenai hukum, diajak bicara mengenai HAM.
Jadi ada kemungkinan dia jadi Menkumham, jadi Jaksa Agung, jadi Menteri Agama, jadi Menteri apa lagi.
Ya, beberapa kementerian. Tapi tebakan saya.
Jadi Menko juga.
Ya, Menko juga bisa. Tapi dugaan saya beliau akan menjadi Menteri Agama.
Yang jelas beliau kalau bicara keagamaan fasih.
Sering jadi khotib sholat Jumat, kampusnya Universitas Islam Indonesia.
Justru bukan di bidang-bidang hukum, justru Kementerian Agama. santri, begitu.
Justru saya melihat Menteri Agama karena beliau itu orang yang vokal dan aktif di media sosial.
Pada hari ini kalau kita bicara intoleransi, itu kubangan lumpurnya itu di medsos.
Bukan di dunia nyata. Di dunia nyata mana ada orang ngomong hate speech gitu kan.
Biasanya ngomong baik-baik aja semua, tapi begitu sudah masuk ke medsos jadi monster.
Yang wajahnya ramah begitu di medsos langsung jadi monster, berubah dia.
Ada nama-nama lain di luar non parpol, misalnya Erick Thohir, ada Nadiem.
Ya, Erick Thohir menyelenggarakan Asian Games terlaksana, salah satu proyek paling besar ya yang diselenggarakan Indonesia.
Penyelenggaraan Asian Games itu berhasil bukan hanya dari segi penyelenggaraan tapi juga dari prestasi.
Prestasi Indonesia di Asian Games meningkat dahsyat.
Saya kira Erick Thohir termasuk orang yang merepresentasikan gagasan atau the idea apa seorang eksekutor yang ada di kepalanya Pak Jokowi gitu.
Wisnu Tama juga menjadi bagian dari proses.
Asian Games, kemudian kampanye, menyiapkan panggung ya, yang begitu dahsyat, yang begitu menarik ya.
Itu juga menurut saya bagian dari indikasi atau penilaian Pak Jokowi bahwa Wisnutama ini punya kreativitas ya.
Dia pernah di stasiun televisi, alumnus ini juga kan, melahirkan TV baru kemudian jadi besar begitu.
Jadi dia ini dianggap orang yang punya kemampuan, pertama punya ide, yang kedua punya kemampuan untuk
Mewujudkan ide itu menjadi sebuah realitas.
Saya kira Pak Erick Thohir dan Wisnu Tama ini adalah dua representasi dari gagasan atau konsep eksekutor yang disebut oleh Pak Jokowi beberapa kali.
Itu yang dibutuhkan Pak Jokowi di periode berikutnya mungkin kira-kira begitu ya Bang? Iya.
Pak Jokowi itu kan tipe eksekutor murni. Beliau itu bukan orang gagasan banyak diskusi ya.
Dia paparan aja pakai pointer dan dia pasti lihat di lapangan bagaimana hasilnya, bagaimana realitanya, bagaimana kenyataannya.
bagaimana hasilnya bagaimana realitanya bagaimana kenyataannya
Saya kira dia mencari Jokowi Jokowi yang lain gitu, versi yang lain.
Jadi Pak Jokowi ini sedang berupaya berusaha untuk memultiplikasi dirinya.
Jokowi jangan satu, tapi Jokowinya banyak.
Kalau Jokowi, kalau menteri itu bisa memahami atau semodal satu tipe dengan Pak Jokowi, pasti kerja Pak Jokowi juga.

oke kerja pak jokowi lebih ringan menurut bang kodari
Bang Rian, apakah kemudian tantangan presiden ini ke depan seperti apa?
Yang Anda lihat kalau kemudian kita lihat dari pemilihan menterinya, kemudian beberapa kebijakan-kebijakan yang akan diambil.
Tantangannya apa sih menurut Anda di periode kedua Pak Jokowi?
Ada dua tantangan besar.
Satu tantangan berhubungan dengan bagaimana menciptakan kondisi politik yang kondusif.
Tadi Mas Kurni bilang masalah intoleransi itu nggak main-main loh.
Jadi dia kecil tapi ke mana-mana.
Dengan demikian tantangan bagaimana kita membangun namanya stabilitas politik berbasiskan toleransi tadi.
Kedua, krisis kebijakan.
Pada periode 2014-2019 krisis terbanyak itu.
Banyak kebijakan dibuat, cabut lagi kebijakan.
Jadi dengan demikian clue kedua adalah bagaimana para menteri ini mereka expert bukan hanya di leadership, manajemen atau administrasi.
Tapi bagaimana mereka jadi ahli kebijakan.
Public policy bukan hal yang luar biasa kok.
Public policy itu ilmu yang membumi.
Saya selalu ajarkan public policy yang hebat itu cuma tiga ukurannya.
Satu, dia cerdas.
Menyelesaikan masalah di inti masalahnya.
Kedua, dia bijaksana.
Bikin putusan nggak bikin masalah baru gitu loh.
Selesaikan masalah tanpa masalah.
Yang ketiga, memberikan harapan.
Jadi bikin kebijakan publik harus bikin harapan.
Lihat di dalam kebijakan yang dibuat pada waktu 2014-2019, saya melihat Pak Jokowi juga kecewa.
Kalau saya hitung ya, kurang lebih sepertiga dari kebijakan dibuat itu pertama nggak cerdas.
Kedua, bikin masalah baru ketika merampas harapan rakyat.
Menurut saya itu saya masih nggak puas saya.
Karena kebijakan yang nggak.
Artinya periode kedua ini kebijakan itu menjadi isu tersendiri ya?
Sangat hanya dua.
Satu adalah bagaimana menjaga stabilitas politik dalam bentuk bagaimana toleransi bangun.
Kedua, kita mempunyai kebijakan unggul.
Jadi gini, keunggulan negara itu nggak lagi ditentukan oleh apakah dia punya sumber daya lagi.
Tapi dia punya kebijakan yang keren apa enggak?
Contohnya, Singapura itu kecil, tapi kebijakan bukan cuma keren.
Dia ngatur negara lain.
Kita sampai diatur gitu loh.
Jadi kita harus menjadi negara yang bisa ngatur kita punya sumber daya.
Dan kalau perlu ngatur ASEAN.

Dengan demikian tadi katakan.
Jadi kita perlu Jokowi Jokowi baru sebagai timnya Jokowi ini.
Karena ada pepatah.
Sehebat apa negara jadi besar.
Sehebat apa pimpinan itu?
Sehebat orang-orang dipilihnya.
Sehingga tantang internal.
Bisa nggak dua tantangan tadi diselesaikan?
Kalau Pak Mahfud masuknya bukan di
Karena bukan masalah politik.
Ketika agama selesai masalahnya, bukan agamanya.
Kehidupan beragama selesai, lainnya akan jalan.
Karena kita masyarakat beragama.
Kedua, di atas itu.
Kalau masalah kebijakan mereka bisa semuanya.
Expert di Indonesia udah ratusan tuh.
Tinggal bagaimana mereka didayagunakan.
Politik, sehebat apa politik.
Dan itu kita lihat loh.
Sekarang saya sudah sangat melihat teman-teman politisi.
Mereka politisi sekarang nggak terlalu pragmatis masalah.
Bagaimana perebutan kuasa.
Tapi bagaimana produk mereka.
Karena politisi yang tidak bagus pun.
Atau menteri yang gabung sekalipun.
Tapi kalau produknya kebijakan yang keren, jalan.
Cina tuh berkatakan.
Komunis apa?
Tapi produknya itu nggak komunis juga.
Jadi betul-betul kita pragmatis.
Itu mau pakai kucingnya hitam, merah, biru pun nggak apa.
Tapi yang namanya kebijakannya keren.
Sehingga saya juga mencilin PDIP.
Bagaimana partai yang besar ini juga yang lain-lain.
Bisa memproduce para politisi yang mereka mikir.
Orang akan follow itu.
Jadi tantangan kita adalah kita bertarung.
Kalau banyak komposisi menterinya nanti datang dari partai.
itu bagaimana untuk kebijakan yang diambil pak jokowi ke depan
Akan memudahkan atau justru sebaliknya?
Gak ada masalah.
Saya selalu punya hitungan ya.
Profesionalisme itu bukan masalah asalnya.
Bisa aja misalnya dosen jadi menteri profesional.
Tapi ada juga yang nggak profesional juga.
Orang selalu menghina kan.
Tapi kita lihat banyak politisi yang bagus.
Maaf, contoh kayak Pak Ganjar itu.
Dia.
Kemudian ada juga dari bisnis.
Jadi kita nggak boleh semata-mata seperti itu.
Tapi yang penting adalah Pak Jokowi memberikan message.
Pak Jokowi kemarin bilang lima message policy.
Keempat adalah yang namanya itu reformasi birokrasi.
Jadi yang lain sudah jelas ke situ.
Dan Pak Jokowi kasih koridor ke situ.
Mas Arief terakhir ada tambahan soal tadi apa yang sudah kita diskusikan.
Saya kira sudah dijelaskan.
Menurut saya tinggal eksekusinya saja ya.
Jadi kalau saya ini kan sederhana aja.
Karena orang partai, ya apalagi anggota DPR.
Reses, mendengarkan suara rakyat.
Tidak reses juga begitu.
Banyak WA, banyak SMS dan sebagainya.
Sering bertemu dengan orang.
Soal kecepatan dan kepastian.
Ada kebijakan yang bagus tapi nggak bisa diskusi, nggak ada gunanya.
Contoh misalnya yang kemarin saya cukup bergembira.
Sebagai orang yang punya latar belakang mengurus hak rakyat.
Atas tanah misalnya.
Presiden mencanangkan di dalam satu kegiatan di istana.
Dihadiri masyarakat perhutanan sosial.
Saya pastikan sengketa dan konflik tidak lebih dari 2 tahun akan selesai.
Yang menyangkut konflik dengan kawasan hutan.
Dan dengan tanah negara non kawasan hutan.
Saya kira ini satu kabar yang baik.
Nah, tinggal sekarang bagaimana nanti eksekusinya.
Karena ribuan konflik dan sengketa itu sampai hari ini tidak selesai.
Dan ini saya ingatkan berkali-kali dalam rapat dengar pendapat, rapat kerja.
Karena menyangkut kurang lebih 12 juta kakak petani kita.
Nah, yang soal-soal begini.
Ini saya kira termasuk layanan publik kita.
Bahkan surat kematian begitu yang wajib dikeluarkan.
Tetapi seolah-olah seperti mengurus sesuatu.
Sesuatu.
Begitu. Justru karena itu.
Justru karena yang begini-begini ini.
Sebagai kepentingan publik yang sifatnya umum dan elementer.
Sedapat mungkin dilakukan perubahan yang bahkan revolusioner.
Ya, karena dari partai yang jelas hari ini belum terlihat.
Ada dari PD Perjuangan, Mas Arief yang dipanggil Pak Jokowi.
Apakah besok atau bagaimana kira-kira?
Mungkin ada bocoran.
Ya, saya kira kalau dari PDI Perjuangan.
Itu komunikasinya Ibu.
Ketua umum partai.
Dan saya kira nggak perlu dipanggil juga tidak apa-apa. Bang Kodari.
Bang Kodari terakhir.
Prediksi Anda, kabinet ini apakah kemudian akan adem ayem saja?
Dengan komposisi komposisi yang sudah dibagi bagi ini.
Karena kabinetnya kan belum rampung ya.
Kalau sudah rampung, kita bisa analisa partai politik mana yang masuk, mana yang nggak masuk.
Kemudian profesionalnya siapa.
Karena profesional itu untuk sebagian juga atau non parpol itu sebagian juga di belakangnya parpol juga.
Jadi ada non parpol rasa parpol.
Nah, itu kan kita bisa baca sebetulnya ya.
Terutama kalau ada akses ke dalam.
Jadi menurut saya siapa yang di dalam dan siapa yang di luar.
Itu nanti akan menentukan dinamika ke depan.
Dan karena ini proses belum selesai.
Ya belum bisa kita jawab.
Apakah ini nanti akan jadi kabinet yang stabil atau kabinet yang gonjang ganjing.
Oke, kalau kabinetnya belum selesai, dialognya sudah selesai, Bang Kodari.
Kita akan tunggu besok berarti ya.
Seperti apa kemudian nama-nama yang lain yang akan dipanggil Pak Presiden.
Kemudian kita bisa diskusikan kembali soal bagaimana kemudian kabinet ke depan dari Presiden Pak Jokowi.
terima kasih banyak mas arief bang kodari
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.